Sementara itu Bank Rakyat Indonesia Cabang Mataram mulai memberikan ganti rugi kepada nasabah yang kehilangan uang tabungan secara misterius.
Kepolisian mendalami kemungkinan kasus ini terkait dua warga asing yang ditangkap saat skimming ataupun mencuri data kartu ATM pada Agustus dan September.
Bank Rakyat Indonesia Cabang Mataram menyatakan sudah mulai membayar nasabah yang kehilangan uang tabungan secara misterius sejak Jumat lalu.
Namun pihak BRI belum merinci berapa jumlah penggantian uang maupun jumlah nasabah yang telah mendapat penggantian.
Sementara itu jajaran Ditreskrimsus Polda NTB terus melakukan penyelidikan terhadap dua orang warga asing yang ditangkap saat melakukan skimming atau mencuri data kartu ATM di Lombok.
Mereka adalah warga Turki dan Bulgaria yang ditangkap pada Agustus dan September.
Dari tangan mereka, polisi juga menyita alat untuk skimming tersebut.
Tapi pembayaran udah? Pembayaran sudah dilakukan. Sudah.
Sejak kapan, Mbak?
Pak ya. Ya, sudah. Sekarang masih ada Mbak ya? Sekarang masih berlangsung. Ya.
Sekarang masih berlangsung ya pembayaran?
Sejauh ini karena kami belum menemukan laporan secara lebih rinci ya dari pihak BRI ya.
Karena penanganan kan sementara dilakukan oleh Polres Mataram.
Ya nanti kita akan lihat sampai sejauh mana.
Dari pihak BRI ini melakukan audit kan.
Kemudian terkait dengan jaringan ini kita belum bisa memastikan apakah dia ada kaitannya dengan yang sudah kita tangkap ini.
Baik warga negara Turki maupun warga negara Bulgaria.
Skimming yang sudah kita tangani, Polda dan Polres jajaran sudah 3.
Sudah tahap 2 semuanya.
Itu kerja ya skimming ya.
Satu warga negara Turki.
Terus dua kejadian ini warga negara Bulgaria.